Tim Terpadu Pengendalian Kebakaran Hutan Sumatera Utara.
Bekerja memadamkan api di 12 lokasi lahan dan hutan.
Di kawasan Danau Toba, Kabupaten Samosir, Sumatera Utara.
Dalam 2 pekan terakhir.
Dengan alat pemukul api, mereka juga melakukan pemblokiran.
Di lereng yang curam dan sulit dijangkau.
Agar kebakaran tidak meluas.
Hingga Rabu pagi, Dinas Kehutanan Provinsi Sumatera Utara mencatat
Kebakaran terjadi di 506 hektare hutan dan lahan.
Di kawasan Danau Toba, Kabupaten Samosir, Sumatera Utara.
Kebakaran dalam 2 pekan terakhir ini berada di 12 lokasi berbeda.
Dari data banyaknya lokasi sebaran kebakaran,
Dinas Kehutanan Sumatera Utara menduga ada unsur kesengajaan.
Sehingga meminta polisi untuk melakukan penindakan.
Dan penelusuran motif pembakaran.
Jadi begini, kalau kemarin kan sudah kelihatan.
Sudah terdapat dua.
Dua tersangka ya, yang satu ibu-ibu yang membakar.
Karena akan melakukan penanaman jagung.
Yang satu lagi untuk membakar sampah.
Nah, karena ini agak sporadis.
Ini memang saya tidak harus jadi ada suuzon.
Bahwa itu ada kesengajaan.
Inilah motif yang harus dicari oleh pihak kepolisian.
Apa sih motifnya begitu.
Sehingga kebakaran ini meluas pada beberapa titik.
Gubernur Sumatera Utara menyatakan.
Kebakaran hutan berdampak pada sektor pariwisata.
Sehingga akan mendorong penegak hukum.
Melakukan tindakan tegas.
Meski telah turun tangan membantu,
Gubernur Sumut menilai kebakaran hutan.
Di Kabupaten Samosir masih menjadi tanggung jawab Bupati.
Jika sudah meluas ke kabupaten lain,
Barulah menjadi tanggung jawabnya.
Karena pariwisata sangat berharap tempat itu nyaman.
Baik, nyaman dari udara.
Juga nyaman dari penglihatan.
Dua-duanya itu digagalkan oleh segelintir orang.
Yang melakukan hal tersebut.
Apabila terjadi dua kabupaten dengan kondisi kebakaran.
Titik panas itu adalah tanggung jawab provinsi.
Tetapi itu baru satu kabupaten.
Bupati harusnya mampu untuk menangani hal tersebut.
Tim Terpadu Pengendalian Kebakaran Hutan Sumatera Utara.
Masih berjaga dan bersiaga.
Di lokasi rawan kebakaran.
Termasuk menjaga di kawasan hutan pinus.
Yang sangat rawan kebakaran pada musim kering. Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Medan.